Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ketemu lagi di CNN Si Paling Sport.
Podcastnya CNN Indonesia.
Tentunya kali ini kembali lagi bersama saya.
Dan kali ini ditemani oleh.
Silakan perkenalkan diri Anda.
Nova Arifianto, CNN Sport berapa ya? 05.
Deh kalau nggak salah.
Loh ya, 01 dan 05.
Dan kali ini kita sudah kedatangan tamu istimewa.
Yaitu Abang Raja Sapta Oktohari.
Selamat datang, Bang.
salam warahmatullahi wabarakatuh
Thank you Bang sudah menyempatkan waktu.
terima kasih sudah diundang di cnn untuk kesekian kali
Yes, Tapi baru pertama kali di podcast.
Iya, perdana nih Bang ya.
Biasanya kan bawa itu.
Sekarang Mike.
Sekarang pakai headset.
Kesannya bro, ya kan? Kayaknya mau rekaman gitu.
Pertama-tama selamat dulu nih.
Sudah kembali terpilih sebagai ketua.
Untuk periode kedua.
Pertanyaannya gini, Bang.
Alhamdulillah sama bismillah juga.
Sebenarnya kenapa sih Bang lu sampai pengen nyalon lagi sebagai ketua KOI untuk kedua kalinya?
Apa enaknya jadi ketua KOI?
Ini ribet banget.
Jadi ketua KOI itu.
Jadi ketua Komite Olimpiade Indonesia itu.
Jadi jabatannya presiden.
Di Indonesia itu ada dua presiden.
Presiden Jokowi sama Presiden Kofifa.
Presiden NOC gitu, Bang.

Memang kita sebagai penjaga.
Olympic Charter yang menjadi representasi.
IOC yang ada di setiap negara.
Bertanggung jawab untuk.
Menjaga kepentingan masyarakat olahraga Indonesia.
Dan kita bisa memberikan intervensi.
Itu seperti yang terjadi.
Pada saat Olimpiade.
Rusia itu tidak boleh ikut.
Olimpiade, tetapi yang ikut itu.
Passionnya di olahraga gitu.
Dari dulu mulai berangkat.
Dari bela diri, dari tinju.
Terus balap sepeda.
Nah, sekarang lebih maksimal lagi.
Karena gini, ada orang.
Belanja, ada orang.
Sukanya ngumpulin medali. Yes.
Kan? Medali. Iya gitu. Karena itu salah satu momen.
Yang mungkin buat saya menyentuh ya.
Gitu. Kadang-kadang kita jadi.
Dapat emas itu kayaknya.
Momentum itu jadi momentum yang sangat yang.
Melankolis buat saya.
Atlet emas dan merah putih.
Dikibarkan Indonesia Raya berkumandang. Terbalik. Gimana gimana?
Kita dari dulu itu sering pakai.
Kibarkan bendera merah putih.
Dan kumandangkan lagu Indonesia Raya.
Kalau sekarang saya balik.
Karena jauh lebih penting.
Mendengarkan Indonesia Raya dulu.
Baru merah putih dikibarkan.
Maksudnya Indonesia ikut event dulu.
Indonesia Raya dikumandangkan.
Artinya Indonesia dapat emas.
Kalau merah putih aja dikibarkan.
Bisa perunggu, bisa perak.
Atau bisa emas gitu kan. Makanya.
Kumandangkan lagu Indonesia Raya.
Dan kita kibarkan merah putih setinggi tingginya.
Jadi Indonesia Raya dulu ya.
Karena kalau Indonesia Raya berkumandang.
Iya, udah pasti emas. Udah pasti emas gitu.
Merah putih berkibar. Perunggu atau perak gitu kan.
Tapi cita-cita yang tertinggi dulu.
Makanya kalau kan di bocoran.
Itu ditanya itu targetnya kan gitu.
Itu pertanyaan yang paling gak cocok.
Kalau ditanya ke saya.
Karena buat saya kalau ada 415 atlet.
Yang berangkat ke
Ikut pertandingan ke multi event.
Ya 415 nya harus dapat emas.
Siapa pun atlet yang ikut bertanding.
Dibiayai sama negara, cita-cita harus dapat emas.
Belakangan ya, lu berjuang dulu.
Hasil kan harus realistis pada saat pertandingan nanti.
Tapi kalau cita-citanya cuman.
Supaya bisa memperbaiki ranking.
Cita-cita cuma ya siapa tahu dapat medali.
Ini paradigma yang
Mindsetnya harus diubah gitu. Ya.
Karena kita ini bangsa pemenang.
Kita lihat di.
Jadi negara emas di.

Saya bilang ya kita proses menuju ke sana.
Kalau bisa jangan menuju aja.
Tapi dari sekarang udah menang.
Dan itu bukan.
Bukan cuman analogi, tapi itu.
Dalam prosesnya ketika saya di balap.
Hasilnya berbuah gitu.
Balap sepeda ketika.
Organisasinya pecah tiga. Ribut-ribut ya.
Iya, ribut-ribut. RSO masuk gitu kan.
Malah pecah 4.
Jam 4 ya kan.
Tapi dengan pendekatan yang baik.
Untuk pertama kali 2016 Indonesia.
Bisa mengirimkan atlet.
Balap sepeda BMX untuk pertama kali.
Untuk pertama kali.
Setelah 56 tahun.
Dapat dua emas dari nomor.
Balap sepeda. Bukan satu, dua loh.
Dan kemarin di SEA Games.
Juara umum. Gitu.
Nah, olahraga itu.
Yang mungkin harus.
Bisa dibedakan kalau orang yang nonton.
Mereka hanya mengharapkan hasil.
Sedangkan kalau kita.
Yang ngurus termasuk teman-teman media.
Yang selalu jadi bagian.
Terpenting di olahraga gitu ya.
Kita mengikuti proses.
Jadi hasil itu adalah buahnya.
Prosesnya ini, prosesnya kita jalanin gitu.
Dan proses itu yang banyak.
Orang nggak tahu ya Bang prosesnya berdarah-darah.
Atlet harus latihan jam 5 pagi.
Sampai jam 7 pagi.
Atau sampai jam 10 pagi.
Bayangin dari jam 5 sampai jam.
Jangan jam 10 ya kelamaan.
Jam 5 sampai jam 8, 3 jam gitu kan.
Berarti kan atletnya harus siap.
Latihan selama 3 jam.
Tapi tim perangkatnya, pelatihnya harus siap dari jam.
Bisa beres 1 jam mungkin setelah atletnya beres.
Belum lagi perangkat yang lain.
Mungkin asisten pelatih.
Mungkin ini, nah ini kan yang orang nggak pernah lihat gitu.
Olahraga itu merupakan satu.
Balik ke Koi lagi.
Mungkin orang banyak yang belum tahu juga kan.
Orang yang taunya kan.
Bahwa NOC atau KOI itu yang.
Ngurusin lah semua.
Kontingen Indonesia kalau tampil di multi event.
Internasional itu adalah ranahnya.
Koi. Tapi sebenarnya.
Tugas dan fungsi koi itu.
Apa aja sih Bang yang mungkin banyak orang nggak tahu gitu loh.
Karena kan sebetulnya katanya.
Lu gak usah tanya-tanya, lu baca.
Disuruh baca, kenapa? Karena di situ udah ada semua. Gitu. Komite Olimpiade Indonesia atau National Olympic Committee of Indonesia merupakan representatif dari International Olympic.
Yang bertanggung jawab untuk menjaga.
Berarti kita harus melihat nih apa sih isi Olympic Charter.
Apa yang disuruh jagain nih gitu kan.
Adalah kepentingan para atlet.
Jadi nggak boleh ada.
Nggak boleh ada.
Jadi semua fokusnya untuk kepentingan atlet.
Dengan menjunjung tinggi.
Contekan, Biasa, bro, harus contekan. Excellent, friend,
Excellence yang tadi gue bilang.
Boleh gue boleh pakai.
Boleh, boleh Bang. Boleh.
Dari awal berangkatnya.
Cita-citanya sudah paling tinggi.
Kalau ada yang lebih tinggi dari Mas, ambil yang itu.
Tapi pada saat selesai.
Semuanya kan jadi berteman nih. Friendshipnya.
Harus didorong juga gitu. Kenapa?
Karena kita harus bergaul gitu.
Kalau enggak kita nggak bisa dapat tukaran informasi.
Kita harus menghargai hasilnya. Gitu.
Gitu ya. Tadi pada praktek.
Prinsip-prinsipnya kan. Lo adalah musuh.
Ya kan? Sampai hasilnya keluar.
Baru bisa jadi friend lagi ya kan?
Ini ada satu pengalaman pribadi kemarin.
Saya bicara sama satu atlet.
Dan dia bilang.
Dia bilang, kenapa kamu nggak ngambil itu?
dia bilang enggak pak
Saya nggak mau motong, nunggu dikasih.
Kamu nggak bisa nunggu dikasih. Kalau dalam pertempuran.
Nggak ditembak, pasti ditembakin terus kan gitu.
Justru di sana itu harus tempur.
Atlet itu harus dibenci sama lawannya.
Tapi setelah dia.
Dibenci sama lawan karena kemampuannya dia.
Gitu. Besok-besok dihargai dia.
Jadi respect itu lahirnya dari kebencian.
Harus sebel dulu gitu kan.
Sih orang ini orangnya. Soalnya kalau nggak dianggap.
Indonesia belum menjadi negara yang.
Olahraga olahraga, kebanyakan olahraga ya.
Mungkin di olahraga olahraga tertentu ya gitu.
Tapi di banyak.
Clear gitu. Speed climbing kita ditakutin.
Di dunia gitu. Tapi buat cabang.
Olahraga yang lain kan belum.
Karena kita terlalu sopan gitu atletnya. Seperti tadi dibilang.
Mungkin ada sebagian yang seperti itu.
Nggak semuanya ya. Mungkin ada sebagian.
Seperti itu gitu. Karena memang.
Mentalnya kita. Mental.
Indonesia, mental budaya Indonesia kan.
Mendapatkan tantangan itu.
Yang paling utama adalah bahasa Inggris.
Itu merupakan tantangan utama untuk.
Semua pelaku olahraga.
Saya kan selalu pakai pakem atlet.
Saya selalu pakai 6 pakem ini nih.
Kalau atletnya mungkin masih bergantung sama pelatihnya.
Lah gitu. Tapi kalau atletnya.
Dikirim keluar, TC keluar negeri.
Bergaul di luar negeri. Apa segala.
Bahasanya pakai bahasa apa?
Pelatih pada saat dia.
Mau meningkatkan kualitas ya pelatih itu kan ada level 1.
Nah, kalau dia mau meningkat, modulnya.
Pakai bahasa apa?
Wasit juga gitu.
Wasit kalau di balap sepeda ada.
Dulu waktu pertama kali saya.
Masuk ke balap sepeda.
Di awal-awal itu masuk ke.
Pengurus nasionalnya, PB-nya?
Atau komisioner nasionalnya banyak banget.
Yang elitnya nol.
Iya, yang internasional cuma.
Nah, itu kan tantangannya.
Saya tanya kenapa? Ya karena modulnya pakai bahasa Inggris semua.
Sama event juga begitu.
Di luar gitu kan.
Bahasanya bahasa ini ya kita ngaku-ngaku aja gitu.
Jadi karena lu.
Sebenarnya dulu sebelum jadi di.
Koi ini udah ngurusin.
Sepeda dulu kan, Bang? Oh iya, ngurusin tinju dulu.
Ya kan bela diri dulu tinju baru.
Sepeda gitu. Sepeda, abis itu baru koi.
Nah itu lo ketika lo.
Loncat-loncat gitu dengan pengalaman.
Cabor dulu terus ke koi gitu.
Adjustmentnya atau perbedaannya. Oh.
Ternyata di Koe gue begini ya atau ada nggak?
Pada saat itu gitu, Bang? Hampir.
Karena modalnya udah ada dari balap sepeda.
Yang pertama kali.
Masuk di member.
Kita dipercaya jadi.
Wakil presiden di Asia.
Setelah itu kita menjadi perwakilan juga.
Jadi yang tadi Indonesia di bawah sini.
Tiba-tiba kita bergolek ke atas.
Presiden UCI-nya udah tiga kali ke rumah gue.
Nah, ini dengan kedekatan emosional.
Seperti itu yang besok yang biasanya.
Pakai surat, sekarang udah tinggal pakai telepon.
Ini ada begini nih, beres.
Dengan modal itu kita aplikasikan.
Juga di tempat yang lain kan modal saya.
Saya ketua umum.
Himpunan Pengusaha Muda Indonesia dari 2011.
Setelah itu jadi ketua ISI.
Nah, ketua isi.
Dari organisasi yang berantakan.
Yang tadinya pecah tiga, saya masuk jadi pecah.
4 ya kan gitu.
Terus ya setelah rekonsiliasi yang tadi.
Yang teman-teman akhirnya semuanya pada jalan.
Hasilnya juga maksimal gitu kan.
Nah, begitu di.
Komite Olimpiade Indonesia, semua pengalaman.
Itu kita gabungkan.
Saya ingat pengalaman di SEA Games.
Hoki waktu itu karena ada dualisme.
Kita belajar, oh ternyata dualisme itu harus diselesaikan.
Dengan cara ini gitu.
Ternyata saya dinasihatin sama.
NOC itu tidak bisa mengintervensi.
Jadi NOC itu.
Tidak bisa mengintervensi kebijakan.
Mengintervensi hanya International Federasi.
Jadi kalau Induknya ya, induknya ya, Bang. Ya.
Jadi kalau di kita.
NOC, ya kan. Tapi.
Kalau di sebelah kanannya ada.
Baru ada NF, National Federation.
Nah, kita komunikasinya.
Kalau NF-nya nggak ketemu nih.
Ya komunikasinya ke.
Atau ke International Federasi.
Nah, mappingnya juga seperti itu.
Banyak yang salah kaprah.
Dulu kalau biar keren gitu kan.
Kita pakai istilah pakai bahasa Inggris.
Challenge kan bahasa Inggris.
Artinya tantangan kan gitu.
Gitu. Ternyata challenge itu artinya.
Jadi kalau di dunia.
Balap sepeda challenge itu artinya remaja gitu.
Sehingga jadi salah kaprah kan gitu.
Oh, ternyata salah kaprah.
Sama juga istilah kejurnas.
Kejurnas kalau di Indonesia.
Yang ikut pesertanya lebih dari
Provinsi atau 6 provinsi udah bilangnya.
Tapi ternyata nggak gitu.
Kejurnas itu bahasa Inggris.
Dan agendanya itu.
Hanya boleh satu kali satu tahun.
Di agendanya itu.
Dilaporkan kepada international federasinya masing-masing.
Supaya bisa mendapatkan poin.
Kalau dia Olympic number itu memiliki.
Khusus gitu karena ada national.
Coba kastanya tuh.
Mana lebih tinggi, World Cup atau Asia Championship?
Jadi kalau di hierarkinya itu.
Di bawahnya ada World Championship.
Di bawahnya lagi ada Asia Championship.
Karena World Cup itu setahun bisa beberapa kali.
Kalau di balap sepeda atau di cabang olahraga lain.
Empat kali. Kayak seri gitu bang ya. Ya seri.
Tapi Asia Championship hanya boleh sekali.
Kalau di balap sepeda jersey-nya beda sendiri tuh.
National Champ juga jersey beda.
Teori yang ikro tadi itu gitu kan.
Lo baca aja di bukunya ada gitu.
Jadi jangan kita improvisasi sendiri.
Yang terjadi apa?
Jadi kayak referensi dulu.
Waktu pertama kali saya masuk di.
Olahraga sepeda semuanya main sendiri.
Bikin desain lapangannya.
Venue kan tadi kan ada atlet.
Venue-nya itu dibikin sendiri.
Padahal ada standar yang.
Yang official yang Memang kalau kita pertandingan. Aturan internasional baku.
Di multi event akan dipakai standar itu gitu.
Saya ada satu kesempatan.
Debat panjang nih.
Coba pakai itu untuk nomor BMX tuh.
Pakai ban mobil.
Ban mobil digelindingin dari atas.
Pas sampai bawah.
Gimana kalau sepeda?
Patah-patah anak orang.
Udah ada pakemnya.
Udah ada contohnya gitu.
Jangan menciptakan ban kembali gitu.
Karena nggak usah lu.
Nggak usah capek-capek lu mau bikin mobil, mau bikin apa ya.
Bikin aja, tapi gak usah pusing mikirin ban.
Ban udah ada bentuknya bulat.
Aneh-anehin lagi. Iya, nggak usah dikotakin, nggak usah.
Kalau mau nggak usah pakai ban sekalian biar melayang gitu kan.
Tapi balik lagi ke tugas lo di.
Ini bagian dari itu semua. Bagian dari itu semua.
Ada juga teman-teman.
Yang ngurus cabang olahraga.
Tetapi mindsetnya itu.
Atau paradigmanya belum.
Saya beberapa kali tuh.
Ada beberapa ketua umum.
Yang datang karena saya pernah juga jadi ketua umum.
Saya pernah duduk di dalam posisi itu gitu.
Waktu saya diskusi sama mereka.
Ya kita buka, kita lihat gitu.
Kamu pakai pola yang mana?
Karena masing-masing cabang olahraga kan polanya berbeda.
Kalau dari tadi referensi saya Sepeda. Sepeda.
Ternyata tinju berbeda gitu kan.
Gue juga sebetulnya gitu kan.
Tapi tinju gak gitu caranya gitu.
Proses kualifikasi nggak seperti itu juga gitu.
Nanti atletik mungkin dengan cara.
Akuatik atau mungkin punya cara yang lain.
Atau badminton gitu kan.
Tapi pada akhirnya.
Kan caranya ada.
Dengan kita mengikuti cara itu.
Indonesia akan jauh lebih fokus.
Dananya akan lebih efisien.
Kita nggak umbar-umbar, bro.
Dengan kita mengikuti target kita apa nih?
Kalau untuk yang Olympic number.
Kalau yang non Olympic number.
Saya mau ikut kejuaraan dunia.
Kan bedanya cuma itu. Olimpik sama non olimpik.
Ujungnya doang yang beda.
Yang satu ujungnya Olimpik, yang satu lagi ujungnya non Olimpik.
Tapi di Olympic number itu.
Atau 28 cabang olahraga yang sudah.
Ditentukan ada lima.
Cabang olahraga yang diganti-ganti.
Makanya anggota Komite Olimpiade Indonesia itu.
Ada 33 nomor yang olimpik.
Contoh seperti karate.
Tapi besok waktu di Paris.
Karate udah bukan Olimpik lagi gitu.
Karena karate waktu itu masuk di kelompok yang lima gitu.
Nanti ketukar sama.
Skateboard dipertandingkan ya?
Skateboard pertandingan di Paris.
Kalau panjat tebing.
Kemarin speed climbing yang nggak dipertandingkan.
Tapi climbingnya dipertandingkan.
Dia dipertandingkan. Tapi kan.
Prestasi atlet itu bukan jadi bagian dari tanggung jawab koi.
Jadi tanggung jawab kita semua. Iya.
Jadi tanggung jawabnya.
Bangsa kita karena mereka.
Nah, kita yang berusaha gitu. Nggak.
Maksudnya bukan jadi core-nya.
Koi gitu kan soal prestasinya gitu.
Kalau gue salah ya bang ya, lebih mengurusi.
Administrasinya, keperluan mereka.
Dia pada saat ikut multi event.
Gitu kan, Bang?
Tapi tidak sepenuhnya.
Gitu. Jadi itu adalah.
Bagian dari pekerjaan.
Komite Olimpiade Indonesia.
Tapi lebih dari itu.
Kalau pembinaan prestasi sudah pasti.
Secara mutlak merupakan tanggung jawabnya.
Bertanggung jawab kepada.
Asia Confederationnya atau kepada.
International Federation. Karena setiap national federasi.
Charternya mereka itu.
Merujuk kepada charternya International Federasi.
Dan di dalam charternya itu.
Menyebutkan bahwa kalau ada apa-apa.
Gitu harus larinya ke.
Karena kalau sampai ada apa-apa sih.
Biasanya kalau dia nggak turun ke NF.
Dia pasti datangnya ke NOC. Tanyanya ke.
Dan itu diatur di dalam.
Jadi bagiannya ketempuan mulu ya NOC bang ya?
Kalau NF-nya lagi ada sesuatu apa ribut-ribut.
Nanyanya ke NOC gitu.
Dan yang baru ini terjadi PT MSI gitu juga.
PT MSI ini kemarin.
Jadi dinamikanya kan selalu.
Menarik lah gitu ya.
Nggak selesai-selesai loh. Nggak selesai-selesai.
Padahal itu olahraga grassroots.
Saya perhatiin hampir setiap rumah.
Itu ada meja pingpong.
Kan kalau di Jakarta gitu.
Di kota-kota besar gitu kan.
Dan kebanyakan meja pingpongnya juga taruh aja gitu kan.
Bahkan ada yang lebih juga.
Satu rumah ada yang lebih dari itu.
Kemarin saya pergi ke rumah orang.
Dalamnya meja pingpongnya ada empat meja.
Nggak tahu toko, bukan ya?
Banyak juga. Ada meja yang lain juga soalnya.
Jual meja ternyata.
Memang sangat memprihatinkan.
Gitu ya. Kalau untuk.
Tenis meja itu. Akhirnya kita kemarin.
Suspensi atau kita.
Berhentikan sementara dari.
Keanggotaan di Komite Olimpiade Indonesia. Gitu.
Setelah itu kami juga berangkat.
Ternyata International Federation pun udah capek juga gitu.
Jadi bukan ternyata kita capek sendiri.
Tahun saya bilang gitu. Karena jadwalnya.
Sebetulnya saya pergi ketemu sama mereka itu.
2 tahun setelah saya menjabat gitu.
Tapi jadwalnya nggak ketemu nih.
Berapa kali nggak ketemu, nggak ketemu segala macam.
Akhirnya kemarin ketemu. Dia bilang jawabannya.
Enggak, kamu nggak telat 2 tahun, telat 2.
Tahun katanya.
Itu masalahnya ternyata udah 20 tahun ya kan.
Ya better late than never lah.
Gitu kan gitu. Jadi ya gimana?
Keputusannya? Ternyata keputusannya.
Bahwa materi tentang Indonesia.
Ini dibawa ke board membernya mereka.
Dan kita lagi nunggu hasilnya nih.
Saya walaupun saya udah.
Dengar kisi-kisi hasilnya gitu.
Tapi secara ofisial kita belum.
Menerima surat dari.
Kalau itu kita.
Terima itu juga akan menjadi.
Saya punya presiden, kita punya presiden.
NOC ini punya presiden.
Terhadap kejadian seperti ini.
Kita lakukan di.
Pada saat kita.
Jadi hoki waktu itu ada.
Terhadap yang satu.
Lagi akhirnya apa segala.
Macam sampai akhirnya.
Tenis meja. Bisa.
Karena kita gara-gara menyelesaikan itu.
Penghargaan tertinggi namanya Asian.
Lagi. Ya contekannya taruh di situ.
Asian Order of Merit gitu.
Itu kita pajang keren tuh. Set, kita pajang ya kan.
Tapi bang di
Periode kedua kepemimpinan lo di.
Apalagi sih yang mau lo.
Capai gitu atau target yang.
Di periode sebelumnya belum.
Terlaksana yang sekarang jadi.
Target berikutnya dari seorang.
Sebelum saya jawab, kita akan kembali setelah pesan-pesan berikut ini.
Iklan dulu.
Awas tumpah, Bang.
Gak ada isinya. Punya panggung sandiwara. Oh.
Punya gue ini air beneran nggak?
Ini lu jebak gue lagi.
Penonton pada lempar rokok nih. Sri Mulat nih.
Apa tadi pertanyaannya? Ini.
Di periode kepemimpinan kedua ini lo mau ngapain gitu.
Soalnya gue kemarin waktu pas lo baru terpilih kan ada. Belum.
Lu ada nyebut ini Bang, sorry.
Indonesia Olympic Academy apaan tuh?
PR besar kita semua.
Di Komite Olimpiade Indonesia itu adalah.
Olympianism bahasa kerennya.
Bahasa gampangnya. Bahasa gampangnya ngasih tahu orang.
Ini ada Komite Olimpiade Indonesia lah bro.
Kerjaannya ini loh sebetulnya gitu.
Karena kita keluar dari pagar kita.
Untuk menjelaskan sama orang.
Komite Olimpiade Indonesia dulu.
Mungkin masih banyak yang belum familiar gitu.
Kalau sekarang udah mulai familiar.
Nanti orang akan jadi bingung tuh.
Wah, ada KONI, ada KOI gitu kan.
Gimana nih hubungannya? Wah, nanti ribut.
Itu kuno ya kan. Padahal kita harus.
Clear, kita tupoksinya masing-masing berbeda.
Gitu kan. Dan kita tahu tupoksi kita itu clear.
Karena semua pekerjaan kita.
Semua langkah kita itu diatur oleh.
Gitu. Dan kita harus menjelaskan bahwa di dunia itu kalau sampai ada apa-apa ini terjadi.
Boleh ceritain gak ya? Boleh lah.
Leleh gitu ya. Enggak diorongin.
Jadi ada pengalaman ketika atletnya itu nggak boleh berangkat.
Karena masalah sesuatu lah gitu.
Akhirnya saya menggunakan haknya kita sebagai NOC untuk melakukan intervensi dan merangkat atlet.
Alhamdulillah atletnya dapat perak di Olimpiade Tokyo.
Siapa ya? Ya, gitu. Buat yang bisa menjawab akan mendapatkan hadiah.
Gitu. Tapi setelah itu kita introspeksi. Gitu.
Sama ada atlet juga bukan satu dua juga.
Karena kita melakukan itu.
Akhirnya kita.
Saya nggak sebut nama.
Tapi kenal sama gue juga.
Tapi di nomor yang lain juga seperti itu gitu.
Wah, sampai ribut sampai ke pengadilan apa segala macam.
Saya bilang ya ribut-ribut aja, tapi atletnya tetap berangkat dong.
Gitu. Karena kalau kita ngomong seperti ini.
Nanti orang pikir wah ini mau sok pahlawan apa segala macam.
Bukan sok pahlawan.
itu memang menjadi bagian dari tubuhnya itu ya
Dari tugasnya Komite Olimpiade Indonesia.
Kalau sampai ada apa-apa, sampai negaranya lagi perang gitu.
Olympic Committee itu bisa melakukan intervensi.
Dan memberangkatkan atletnya tanpa negara.
Negara dalam kondisi perang atau darurat. Darurat.
Yang berangkatin tuh NOC.
Atletnya tetap bisa.
Kalau domainnya lebih besar ya berangkatin IOC.
Berarti secara garis besar nih, Nov, tadi kan Bang Okto bilang bahwa.
Kerjaannya NOC adalah.
Apa tadi yang sesuai sama Olympic Charter.
Terus bisa memberangkatkan atlet.
Kalau negara dalam kondisi perang atau darurat tertentu gitu bang.
Ya, kita itu terlalu jauh ya. Gue ambil.
Jadi tugas-tugasnya poin-poinnya.
Koi itu apa aja kan tadi lu bilang.
Ini orang harus tahu nih koi itu kerjanya begini loh.
Apa sih secara singkat biar orang pada ngerti?
Nih, Koi, gue presidennya, kerjaan gue tuh gini loh gitu loh bang.
Secara yang bahasa simpelnya gitu.
Kalau Presiden Republik Indonesia.
Tahu warga negaranya tiba-tiba ditahan di negara lain.
Itu ordernya kan dari dia. Ya.
Itu warga negara, bro.
Kalau ini warga olahraga. Gitu kira-kira.
Jangan sampai terjadi.
Atau atlet yang di.
Di apa istilahnya.
Diperlakukan tidak adil.
Dilakukan tidak sesuai.
Atau di apa?
Ya mungkin hak haknya mungkin tidak di ini.
Itu menjadi bagian dari tanggung jawab juga gitu.
Ngejagain jangan sampai ada orang pakai kata Olimpik.
Dulu kan orang main sembarangan aja kan.
Suka pakai, wah ini Olimpik, ini Olimpik.
Padahal Olimpik itu sendiri.
Jadi kalau ada yang menggunakan kata Olimpik.
Itu harus.
Harus ada hubungannya dengan NOC.
Atau kita bisa mengajukan tuntutan.
Gitu, karena patennya itu dimiliki oleh.
Ya tadi pertanyaan gue yang Indonesia Olympic Academy itu apa tuh, Bang?
Sorry, balik ke sana.
Jadi di dunia.
Kan sekali lagi karena Olympic Charter kita.
Apa menjalankan.
Piagam Olimpiade gitu kan.
Nah, di sana mereka bikin World Olympic Academy.
World Olympic Academy ini turunannya namanya.
NOA atau Indonesian Olympic Academy gitu ya.
Tugasnya apa? Kerjaannya ngapain tuh?
Lebih ke pendidikan karena akademi ya.
Kemarin saya diskusi dengan.
Saudara Rafiq yang bertanggung jawab untuk mengurus.
NOA itu atau IOA.
Dan Desra dan Iksan Tualeka.
Sedang menyusun silabus-silabus.
Yang modul-modulnya diambil dari IOC langsung.
Di Indonesia sendiri sudah banyak tuh ada program-program.
Yang kita ikutin beberapa kali ya, kita sudah empat.
Jadi dulu saya dikasih taunya World Olympic Academy, ternyata salah.
Udah ganti, udah ganti.
Ternyata yang benar International Olympic Academy.
Jadi jangan pernah nyebut World Olympic Academy, itu salah itu.
Jadi Indonesia Olympic Academy itu bentuknya.
Jadi International Olympic Academy turunannya.
Ke nasionalnya kan Indonesia Olympic Academy.
Yang di supporting, tim supporting kita salah satunya yang ikut juga pernah dalam program-program di International Olympic Academy gitu. Mereka.
Itu ngapain Bang di akademi itu? Ini kan baru lo mau bikin kan Mas?
Silabusnya lagi disusun. Itu Sebetulnya udah ada di internasional, sudah lama, kita sudah berapa kali ikut.
Dan sekarang mau diaplikasikan untuk bikin Indonesia.
Mereka ada yang setara dengan pendidikan-pendidikan yang formal juga.
Itu untuk atlet maksudnya atau?
Bukan, untuk semua insan olahraga dunia.
Outputnya setelah di Indonesia Olympic Academy itu apa outputnya?
Untuk lebih memahami tentang Olympianism, untuk memahami tentang Olympic Charter, dan tugas dan tanggung jawab semua insan olahraga.
Olahraga ini kan dunianya kan independen.
Olahraga itu kan tidak boleh diintervensi.
Ini memang kata-kata ini sangat sensitif ya. Sangat sensitif gitu.
Tapi olahraga itu tidak boleh diintervensi.
bahkan oleh pendidikan
Bahkan oleh pemerintah pun.
Ingat kita punya pengalaman ketika PSSI diintervensi sama negara.
Akhirnya Indonesia disangsi.
Sama kemarin ketika salah mengambil langkah gitu ya.
Terus suratnya keluar untuk menjatuhkan sanksi gitu.
Ya adalah banyak lah.
Gitu kan. Ya, termasuk nyatuin KONI KOI, kita hampir keluar surat juga gitu kan gitu.
Tapi KOI itu sebenarnya dananya dari pemerintah atau dari mana sih bang sumber dananya yang dipakai oleh KOI ini?
Ini ngomongnya soal mau nyambungin ke World Beach Game nih Bang kemarin.
World Beach Game kan akhirnya kurang mengenakan ya kan.
Akhirnya nggak jadi.
Koi itu sumber dananya dari mana sih?
Mungkin bisa cerita Bang Okto, World Beach Game itu gimana sebenarnya sampai akhirnya nggak jadi gitu?
Jadi positioning ya kan.
Positioning Komite Olimpiade Indonesia adalah mitra dari pemerintah Indonesia.
Kita tidak dibiayai oleh negara.
artinya gaji karyawan pemerintah pemerintah
Apa segala macam itu tidak dibiayai oleh negara.
Berarti dari mana sumbernya selama ini?
Ya dari sumbangan CNN Indonesia lah ya kan.
CNN Indonesia cukup menjadi donatur ya.
Kita cari sponsor ya kan.
Terus dari kegiatan-kegiatan kita lebih banyak dari sponsor sih sebetulnya.
Dari sponsor atau dari donatur yang memberikan support gitu.
Kita juga menciptakan mekanisme mekanisme.
Mekanisme untuk bisa mendapatkan.
Tambahan-tambahan dana di Komite Olimpiade Indonesia.
Nah, tetapi setiap multi event, karena multi event sudah diatur.
Itu ternyata saya juga baru ilmunya baru sampai nih.
Bukan hanya diatur oleh piagam Olimpiade, bukan hanya diatur oleh undang-undang.
Bahkan diatur juga oleh piagam PBB.
Bahwa untuk kegiatan olahraga itu harus dibiayai oleh negara itu.
Untuk kepentingan negaranya.
Itu diatur oleh piagam PBB.
Itu lu baru tahu?
Gue baru tahu.
Kalau gue pikir selama ini kan cuma diatur sama Olympic Charter gitu.
Ternyata sampai PBB pun mengatur itu ternyata.
Memang menjadi tanggung jawab negara untuk membiayai atletnya.
Sehingga nggak salah kalau di Indonesia baik itu SEA Games, Asian Games, Olimpiade gitu.
Bahkan sampai single event aja itu dibiayai oleh negara.
Nah, kalau di kami kan single event, multi event aja udah ada beberapa nih.
Ada seperti kita ketahui ada SEA Games, ada Asian Games, ada Asian Indoor Martial Art Games.
Ada Islamic Solidarity Games, ada Olimpiade gitu ya.
Ada juga kegiatan-kegiatan lain seperti World Beach Games.
World Beach Game ini inisiatifnya dulu dari Indonesia.
Inisiatifnya dari Asian Beach Game di Bali.
Lahir tuh waktu itu pasca bom Bali waktu itu kan.
Nah, kemarin World Beach Game ini yang menyelamatkan Indonesia dari sanksi doping.
Pada saat kita dijatuhkan sanksi doping, kan Indonesia di ban selama 1 tahun.
Sebetulnya signal-signalnya waktu itu udah lama kita dengar gitu.
Gitu. Wah, ini bahaya nih, ini bahaya gitu.
Tapi biasa kan di Indonesia kan?
Tadi jokesnya kita gitu kan, kalau mau bersihin udara di Indonesia ya kayaknya perlu ada COVID lagi gitu.
Ada pandemi lagi baru betul-betul bersih.
kalau nggak ada yang mati di sebelah kita emang nggak ada yang gigi

Belum kejadian belum dijalanin gitu ya. Gitu.
Nah, ini yang terjadi kemarin.
Akhirnya begitu kita ingetin semuanya jawab.
Begitu apa Sudirman Cup ya waktu itu ya. Sudirman Cup Indonesia ngibarin bendera PBSI gitu. Baru alarm bunyi semua.
Baru ribut semua. Wah.
Padahal sanksinya udah dijatuhin dari beberapa waktu sebelumnya gitu kan.
Nah, itu saya ditunjuk.
Ketua task force waktu itu untuk pencabutan sanksi.
Akhirnya kita melakukan pendalaman.
Karena Pak Presiden kita Pak Jokowi bilang kamu periksa.
Lihat masalahnya di mana, ikuti semua ketentuan-ketentuan.
Happy ending lah itu akhirnya yang doping ya bang, dicabut sebelum.
Yang orang yang banyak yang nggak tahu gitu ya.
Dan saya hanya membuka ini di CNN Indonesia podcast. Main. Ya kan? Gitu. Kita mau.
Kita sangat dibantu oleh World Beach Games.
Karena pada saat itu di Yunani gitu, di ANOC General Assembly, kita menyampaikan bahwa kita mau jadi tuan rumah World Beach Games.
Sehingga WADA yang tadinya mengumumin bahwa Indonesia.
Dijatuhin sanksi 1 tahun nggak bisa ngomong.
Karena kita jadi kandidat.
Karena kalau wadahnya ngomong Indonesia langsung batal kandidasinya gitu.
Oh, jadi gitu.
Kira-kira trik itu salah satu triknya lah gitu kan.
Selain kita ajak keluar makan-makan juga. Ya kan?
Kayak Indonesian hospitality gitu kan.
Karena setelah kita dalami.
Oh, ternyata bukan tentang ada penjahat atau nggak ada penjahat.
Ternyata yang belum ada kantor polisinya gitu.
Jadi pada saat itu ternyata Indonesia belum punya lembaga yang memang secara khusus bertanggung jawab untuk mengurus anti doping.
Yang ada cuma seolah-olah mengurus anti doping. Ladi.
Makanya lahirlah waktu itu Indonesian Anti Doping Organization.
Iya, Do kan sebelumnya Ladi kan yang seolah.
Ladi itu seolah-olah.
Karena LADI kalau dicek di Kumham itu lembaga anti dumping Indonesia.
Jadi tempat buang sampah, Bos.
Gitu. Ya ini faktanya kan bisa dicek gitu.
Nah, ternyata memang balik lagi.
Ikro tadi ya kan.
Harus ngikutin cara yang benar supaya kita nggak salah gitu.
Nah, sebetulnya message ini, semua inti kata dari Olympianism itu.
Tata kelolanya diatur, sudah diatur di dunia.
Kita boleh berimprovisasi, tapi masih di dalam koridornya.
Dibuktiin zaman dulu waktu nabrak-nabrak Indonesia akhirnya keluar dari IOC kan gitu kan gitu.
Balik lagi ke World Beach Games tuh berarti kan jadi salah satu posisi tawar kita yang soal hukuman sanksi doping itu jadi lebih cepat kan, Bang?
Karena kita mau jadi World Beach Game.
Jadi tuan rumah World Beach Game.
Tapi ternyata World Beach Games-nya gagal.
Harus di.
Kita jangan pakai kata gagal lah, kita tetap harus pakai.
Ya itu gimana ceritanya nih?
Kita lagi berupaya supaya bisa kembali lagi ke Asian Beach Game di Indonesia.
Kan dulu kalau ngomongin World Beach Game dari awal keikutsertaan salah satu negara nih yang ditolak.
Terus akhirnya dari Bang Okto ngumumin bahwa tidak ada dananya, tidak ada anggaran.
Kan pertanyaan awamnya kok bisa.
Mengajukan diri sebagai tuan rumah kalau anggarannya belum pasti.
Pertanyaan awamnya nih.
Ini sebetulnya jadi debatable ya gitu ya.
Dibilang anggarannya ada atau nggak ada, anggarannya ada.
Terus pemerintah support atau enggak? Pemerintah sangat support.
Bayangin dua orang yang paling penting dalam hal ini gitu, dua-duanya waktu itu sudah endorse.
Kita di Januari awal tahun ini, di pertengahan Januari itu rapat itu dipimpin langsung sama presiden.
Dengan semua stakeholder. Itu keseriusan Indonesia gitu.
Dan saya terakhir ketemu sama Ibu Sri Mulyani gitu. Ibu Sri Mulyani pun mengendorse bahwa tenang aja pokoknya.
Nah, cuman ada mekanisme.
Nah, prosesnya ini, mekanisme itu kita tektokan sama stakeholder, semua stakeholder ya, termasuk Kemenpora dan lain-lain gitu kan.
Nah, mekanismenya ini yang memang kan walaupun kita punya mekanisme di luar juga kan kita harus bisa menyesuaikan.
Di luar juga harus bisa menyesuaikan, itu yang nggak ketemu.
Satu bulan sebelum acara gitu, itu masih belum pasti, akhirnya kita ambil keputusan.
Karena saya alhamdulillah punya beberapa referensi.
Waktu saya dipercaya ngurus Asian Games dulu di nomor balap sepeda dan juga ngurus ke Asian Para Games di 2008.
Kita tahu tantangan terberat itu adalah pendanaan.
Nah, uangnya sendiri namanya uang negara.
Tentu kalau kita menggunakan kan ada mekanismenya gitu.
Nggak boleh main tabrak-tabrak aja. Itu bisa jadi jebakan Batman 18 tahun hidupnya.
Gitu. Nah, itu.
Ntar pakai rompi oranye lagi, Bang.
Ini maksudnya mekanisme berarti pertanggungjawaban dananya itu kan, yang selama ini disebut mekanisme-mekanisme itu.
Mekanisme itu jadi.
Waktu saya ngomong itu, wah, Kementerian Keuangan ada yang tersinggung.
Padahal saya jelasin ini bukan masalah di Kementerian Keuangan.
Ini lebih kepada kami semuanya yang mengelola permasalahan.
Ini yang akhirnya tidak ketemu nih, nggak match nih.
Antara yang di luar sama yang di dalam gitu.
Kita nggak bisa tuh mekanisme reimburse atau apa segala macam.
Karena dari mereka ada permintaan untuk pembiayaan tiket sampai.
Dan lain-lain itu sampai 7 juta dolar yang harus kita bayarin ke sana.
Saya bilang, waduh, gimana cara bayar nih 7 juta dolar gitu kan.
Juta dolar gitu.
Lo ada 10 juta balikin 3 juta deh bro.
Ntar gitu kan gitu.
Ada beberapa gimmick-gimmick yang.
Beberapa item-item yang memang akhirnya belum ketemu.
Tapi waktunya udah jadi expired gitu.
Kayaknya lebih banyak mudarat daripada manfaat gitu kan.
Sedangkan kita masih banyak agenda yang lain gitu.
Dan kita ambil keputusan waktu itu untuk membatalkan.
Jadi pelajaran berharga juga, Bang.
Yang cukup mahal ya bang?
Pelajaran yang sangat mahal itu buat kita.
Karena effortnya udah sangat besar gitu ya.
Karena kita rapat hampir tiap hari juga.
Hampir semua sudah siap gitu.
Cuman karena mobil yang sudah Formula 1 tapi bensinnya nggak diisi ya.
Nggak bisa jalan ya.
Gagal ya liputan ke Bali kita.
Kita harus tetap positive thinking lah.
Tapi tanyain soal Asian Games.
Ini kan sebentar lagi kita akan jadi kita akan ikut Asian.
Padahal lu tanya sendiri bisa.
Dia bengong mulu.
Tadi masih kepikiran hal yang lain.
Capek banget kayaknya tadi kan.
Terus ngurusin SNBC.
Tugasnya banyak banget.
Pas sama judul podcast kita sih.
Nggak capek ngurusin olahraga Indonesia, kayaknya sepele tapi ribet ternyata.
Justru kalau sepele ya kan akhirnya udah nggak ada tantangannya lagi.
Jadi kan yang kita suka adrenalinnya.
Nyari perkara dalam kurung.
Adrenalin itu bahasa ribet ya.
Dalam kurung gue suka nyari perkara aja sih.
Sekarang udah benar-benar kita di darat nih ya kan. Ya kan.
Udah bener-bener ada motor, ngapain juga kita pada naik sepeda, ya kan?
Ada orang Indonesia, ini Jenderal Purnawirawan polisi yang dari sejak beberapa bulan yang lalu itu berangkat naik.

Nanti finishnya di pembukaan Olimpiade Paris 2024.
Mantan Kakor Lantas itu Bang Royke.
Hari ini udah sampai ke Cina kalau nggak salah.
Naik sepeda tuh ya.
Hanya diikuti satu mobil sport gitu.
Nah, pertanyaan lagi, ngapain sih dia begitu?
Saya tanya sama dia waktu itu, Bang.
Masalah lu banyak banget ya bang. Gitu.
Tapi itu kan dedikasi kan.
Nah, kalau yang tadi ditanya sama saya, kalau kata brand motor besar ya kan, ya kita katanya nggak boleh nyebutin.
Nggak boleh merek.
nggak boleh merek
Boleh merek dia bilang.
Cuman gue doang yang ngerti udah.
Loh, sekarang gini, bro.
Ada orang hobi jam.
Beli jam harganya sampai puluhan miliar.
Kalau orang yang nggak hobi ngapain lo beli jam gitu ya?
Lah, jam gua nggak masa mahal itu, tapi di sini ada itunya, ada stopwatchnya, ya kan.
Mengukur jantung gitu.
Harganya nggak bakal, jangan kan cuma jutaan gitu ya. Gitu.
Atau ratusan ribu ada juga yang kayak gitu gitu.
Terus kenapa saya begitu?
Ya tadi jawabannya, if I have to answer, you will never understand katanya.
Kalau kita disuruh gitu mah nggak mau.
Masih kita pikirin peleknya atlet berapa.
Balik lagi ke persiapan Asian Games tadi, Bang Okto. Sebagai ini kan salah satu tugas Takeaway juga kan.
Mempersiapkan semua kebutuhan kontingen merah putih yang akan berangkat ke Hangzhou nanti.
Akhir bulan September ini.
Gimana sejauh ini persiapannya udah aman atau apa?
Masih ada yang perlu di.
Karena kan cerita lamanya kan peralatan lah belum datang, inilah itu.
Ya, kita sangat hati-hati dalam mengusulkan chef de mission.
Karena saya kan pernah jadi chief de mission atau pimpinan kontingen.
Ketika saya jadi chef de mission Olimpiade Rio 2016.
Itu betul-betul wawasan saya tentang olahraga itu berubah.
Jadi kalau ditanya lagi sebetulnya kalau kembali kenapa sih kok mau jadi ketua komite olimpiade lagi-lagi gitu kan gitu.
Mungkin jawabannya karena saya pernah jadi chef de mission Olimpiade 2016.
Dulu nggak pernah punya cita-cita juga?
Karena di situ baru kelihatan tuh.
Olahraga negara Indonesia dilihat, disaksikan oleh 8 miliar mata.
Dan kita bisa kecil hati pada saat itu.
Dengan 234 juta populasi Indonesia pada saat itu, kita hanya membawa 28 orang.
nggak jauh beda sama yang sekarang sekarang gitu kan masih sekitar itu
jadi kita bisa kecil hati
masih sekitar itu juga angkanya
Tapi yang lebih prihatin lagi, oh ternyata si negara-negara tetangga kita seperti Malaysia.
Yang populasinya hanya 30 juta pada saat itu.
Atau Singapura yang populasinya hanya 5 juta begitu.
Kira-kira seperti itu.
Oh, berarti ada yang salah nih.
Makanya presiden juga sampai marah waktu itu.
Kan kita dikumpulin semua kan stakeholder, dia bilang.
Pokoknya oke, rubah mekanisme.
Makanya setelah itu lahirlah.
DBON gitu kan gitu.
Tapi ya memang kalau kita tidak introspeksi gitu.
Kita pasti akan terus-terusan melakukan kesalahan.
Balik ke bahasa kata tadi ikro ikro tadi itu gitu kan. Gitu.
Kenapa? Karena kita berimprovisasi terhadap sesuatu yang sebetulnya udah ada gitu.
Padahal udah ada rodanya bos gitu.
Nah, kita kembaliin lagi ke semuanya.
Kita coba telaah lagi nih.
Benar nggak sih negara-negara yang bisa ngirim atlet lebih banyak dari kita itu?
Sebetulnya negara lebih kaya dari kita.
Ekonomi Indonesia gila.
Hari ini membanggakan.
Kita part dari G7.
Negara ekonomi terbesar di dunia gitu. Gitu.
Kita part of G20 gitu kan.
Yang fresh kemarin waktu di Bali gitu.
Tapi kok kenapa?
Negara seperti negara-negara kecil itu bisa ngirimin atletnya jauh lebih besar dari kita. Gitu.
Yang jumlah populasi sangat kecil gitu.
Oh, ternyata lebih didominasi sama kelompok.
Oh, ternyata pemain kelompok di Indonesia nggak begitu dominan nih.
Kalau kita perhatian dulu rata-rata di olahraga kita itu olahraga perorangan.
Bukan olahraga kelompok.
Wah, udah fokusnya langsung berubah-berubah tuh.
Yang begini ini yang memberikan motivasi kan.
Alhamdulillah pecah telur lagi.
Tiba-tiba untuk pertama kali setelah berapa tahun gitu kan, Indonesia bisa mengalahkan Singapura di waterpolo.
Terus setelah itu di Vietnam.
Setelah berapa tahun gitu kan, Basket. Indonesia bisa pecah telur di basket dan volley juga bisa dapat emas gitu.
Hoki juga bisa dapat emas.
Kriket bisa dapat emas gitu kan.
Jadi olahraga-olahraga kelompoknya udah mulai berkembang gitu.
Nah, balik lagi, berarti kan yang ngurusnya bener.
Karena kalau di tatanan yang tadi, yang terakhir yang kita belum bahas.
Jadi kalau atlet, pelatih, wasit, event atau venue, ya, terakhir organisasi.
Nah, organisasi ini adanya paling bontot. Kenapa?
Karena kalau ditaruh paling depan, yang lima nggak diurus.
Cuman ketemunya pas munas-munas lagi aja.
Jadi cabang olahraga orangnya cuma sibuk ngurus organisasinya aja.
Yang atlet, pelatih, wasit, event, venue-nya nggak diurus.
Itu banyak terjadi dulu.
Sekarang diubah taruh paling belakang organisasinya berarti.
Organisasi taruh paling belakang gitu.
Kenapa? Karena kalau emang nggak ada atlet, nggak ada apa, nah udah nggak usah juga lah.
Nggak ada buat apa gitu.
Nah, ini yang sebetulnya menjadi prioritasnya gitu.
Dan saya lihat DBON itu juga bukan kitab suci ya gitu.
Dia hanya aturan.
Dia hanya beta version.
Karena nggak boleh loh itu jadi pakem.
Karena di dalam situ juga nggak fair menurut saya.
Kenapa cuma 17 yang dipilih gitu? Kenapa sisanya nggak dipilih gitu?
Nah, olahraga itu.
Harus sangat dinamis.
Harus ada promosi dan degradasi.
Bukan hanya kepada atletnya.
Kepada cabang olahraga yang tidak berprestasi pun nggak boleh dipertahankan di situ.
Supaya nilai kompetisinya jalan terus gitu.
Dan angka 17 saya juga nggak tahu dapat dari mana.
Anggaplah beta version gitu kan.
Siapa tahu besok jadi 27.
Siapa tahu besok jadi 37 gitu.
Syukur-syukur jadi 66 gitu kira-kira gitu kan gitu.
Tapi ya kita harus realistis lah gitu kan.
Supaya ada nilai kompetisinya.
Semua harus ada mekanisme promosi degradasi.
Kan pemilihan itu juga promosi degradasi sebetulnya.
Ini kan hasil promosi degradasi.
Ya gitu-gitu kan.
Di organisasi pun kita terapkan seperti itu.
Tapi tadi belum menjawab pertanyaan gue soal Asian Games. Persiapan. Jadi.
Gimana tim kita nih? Persiapannya udah clear atau masih ada Yang menjadi tanggung jawab KOI?
Oh iya, jadi untuk Asian Games.
Tadi jawabannya kan kita sangat hati-hati untuk milih chef de.
Dan saya ada referensinya lah gitu.
Pak Bas, Pak Bas akhirnya ya.
Akhirnya kita usulkan paket waktu itu chef de mission.
Kita usulkan paket championship-nya.
Pak Basuki di Asian Games. Di Asian Games.
Terus Pak Maruli, ketua judo itu untuk AIMAG.
Sea Games kemarin siapa ya?
Pak Maruli Aimak.
Indo untuk SEA Games untuk Kamboja, Pak Bas untuk Asian Games.
Dan Pak Murali untuk AIMAG gitu.
Nah, tiga orang ini kita percaya.
Dan kita usulkan kepada pemerintah.
Dan diberikan dukungannya.
Nah, mereka menyusun tim bekerja sama dengan Komite Olimpiade Indonesia.
Dan juga dengan cabang-cabang olahraga.
Untuk mengawal kepentingan para atlet ini.
Alhamdulillah kemarin kita sudah launching.
Dan dalam kita sudah press conference.
Dan dalam waktu dekat akan diadakan launching untuk seragam baru.
Gitu karena seragam yang lama itu sudah ganti model.
Dan kita sudah terima seragam yang baru, akan segera kita launching.
Untuk seragam kontingen tim Indonesia di Asian Games Hangzhou 2023.
Dan insya Allah nanti launchingnya akan dilaksanakan bertepatan dengan Hari Olahraga Nasional.
Berarti ya Bang ya.
Berarti ini nggak ada masalah teknis dan non teknis yang mengganggu persiapan kontingen kita di Asian Games nanti ya?
Sejauh ini nggak ada ya?
Yang jujur atau yang nggak jujur?
Yang jujur lah.
Jujur ya.
Kalau ada apa?
Kan semua masalah pasti ada solusi.
Yang jujur.
Tantangan terbesarnya itu bukan di kita.
Tantangan terbesar ini betul-betul buka-bukaan ya, blak-blakan ya sebetulnya.
Tantangan-tantangan terbesarnya justru ada di sana.
Karena kita harus betul-betul siap untuk menghadapi situasi-situasi yang bisa berpotensi untuk terjadi.
Karena Asian Games itu kan miliknya OCA.
Sedangkan OCI-nya hari ini dalam keadaan yang tidak stabil.
Pasca pemilihan OCA lalu di Bangkok gitu dan terjadi dispute antara hasil dan kebijakan IOC.
Ini terjadi nih gitu.
Sehingga seolah-olah si Asian Games ini seolah-olah seperti jalan sendiri.
Nah, ini dari kemarin kita intensif tuh komunikasi.
Karena balik lagi, terlepas dari pergaulan internasional, yang paling penting menjaga kepentingan kontingen kita kan gitu kan gitu.
Yang mungkin terjadi emang apa Bang dari keadaan itu? Sekarang
Kalau dinamikanya terjadi oleh prinsipalnya gitu kan.
Kan kualitas gamenya ini kan bisa macam-macam.
Terutama masalah administrasi lah gitu.
Saya bisa kebayang itu administrasi administrasi itu tantangannya akan sangat besar sekali.
Yang paling besar itu akreditasi nanti.
Dispute antara informasi data input sama yang keluar itu pasti macam-macam lah gitu.
Walaupun kita sudah banyak pengalaman juga ya.
Kalau SEA Games rata-rata begitu gitu.
Kalau SEA Games di Kamboja kemarin kurang apa gitu sama di Vietnam gitu.
Ya udahlah gitu kan. Kita beradaptasi.
Tapi semua ini memang jadi antara NOC Indonesia dengan tim CDM.
Jadi kita harus memastikan bahwa semua potensi-potensi permasalahan itu dapat kita hadapi dengan baik.
Dan atlet kita bisa bertanding secara maksimal.
Jangan tanya masalah hasil.
Karena hasil kembali ke atletnya sendiri.
Kalau saya sebagai Ketua Komite Olimpiade Indonesia, 415 atlet yang berangkat, 415 emas harus jadi cita-citanya mereka semua.
Banyak, repot baliknya ntar.
Ya, yang paling repot bonusnya. Kan.
Tapi ini kan mindset ya gitu.
mindsetnya nggak boleh ditanggung tanggung gitu
Mindsetnya harus yang terbaik.
Tapi targetnya mah turun gak sih, Bang?
Kalau menurut lu nih Bang, gue tanya sebagai.
Secara rasional harusnya.
turun dong kalau kita bandingin dua ribu delapan belas
Oh iya, nggak bisa dibandingin 2018 kita jadi tuan rumah.
Tuan rumah dan
Cabang olahraganya juga kalau kita lihat kita punya.
Tidak terukur ya bang.
Kita punya.
Silat ya kan.
Mereka juga pencak silat tidak dipertandingkan di Asian Games.
Asian Games. Nah, insya Allah nanti dipertandingkan di Asian Games yang berikutnya gitu kan.
Berarti kalau gue tanya gini, berarti prestasi kita di Asian Games 2018 itu semu ya bang ya?
Peringkat 4, 31 emas.
Tapi ternyata begitu di 2023 ini.
Jauh banget apa targetnya cuma 8 sampai 12, peringkat 12.
Ada privilege tuan rumah yang nggak bisa dihilangkan.
Jadi privilege tuan rumah itu semua kegiatannya diadakan di tuan rumah.
Privilege tuan rumah nih.
Semua kegiatan diadakan di itu.
Dan beberapa nomor-nomor dipilih oleh tuan rumah.
Itu privilege tuan rumah.
Dan itu bukan cuma terjadi di Indonesia.
Di semua tuan rumah. Semua tuan rumah.
Bahkan Kamboja jadi tuan rumah.
Itu punya cita-cita untuk jadi juara umum gitu kan gitu.
Jadi bukan bisa menjadi patokan.
Karena yang paling penting harus diingat di Asian Games itu.
Untuk kita yang mengerti tentang mekanisme, saya kembali ke hierarki tadi.
Bahwa ada, oh ini pertanyaannya saya balik tanya nih sekarang.

Adalah dua-duanya.
Asian Games belum tentu punya poin.
Kecuali nomor-nomor yang di-sanction.
Makanya kalau dari kita ngirim atlet ke sana.
Kita harus fokus untuk lihat nomor-nomor mana yang di-sanction.
Jangan sampai kelewatan tuh.
Karena nomor-nomor yang sanction jadi kayak tinju, panahan, kayak archery.
Buat kualifikasi ke Olimpiade.
Kualifikasi ke Paris. Ke.
Yang paling penting itu tinju soalnya.
If nya itu tidak mengadakan kualifikasi.
Hanya di Asian Games.
Nah, nomor-nomor seperti ini yang jadi prioritas kita tuh.
Supaya betul-betul mereka itu bisa.
Tampil maksimal dan kita qualify.
Jadi realistis nggak target?
Di 2023 menurut Bang Okto?
Ya itu kan kesepakatan.
Enggak kan gue tanya menurut lu, Bang.
Tapi kalau saya maunya lebih dari itu.
Iyalah, kita semua bangsa Indonesia maunya lebih. Dari
Dan selama kita di sana.
Tentu segala macam upaya.
Akan kita lakukan supaya.
Kita bisa melesetnya.
Jadi jangan sampai anjlok.
Tapi melesetnya harus ke atas gitu.
Nah, ini kan semangatnya.
Pak Jokowi gitu ya.
Saya terus terang saya sangat beruntung lah.
Saya ngurus olahraga ini di eranya.
Zamannya Pak Jokowi.
Yang emang suka olahraga juga gitu.
Karena hampir semua.
Artinya tentang olahraga ya.
Ya kalau diinget-inget ya.
Presiden yang memberikan bonus.
Paling tinggi dalam sejarah Indonesia.
Tapi ada satu keluhan nih, Bang.
Tapi ada satu keluhan kemarin.
Ingat gak 1,10 M?
Tapi ada ini, Bang.
Kalau ngomongin soal kesejahteraan atlet ya.
Kemarin kan kita baru ngobrol sama.
Salah satu olimpian yang dapat medali nih.
Dulu saya inget banget tuh ada.
Janji dari pemerintah.
Peraih medali emas.
Peraih medali kalau.
Meraih medali di Olimpik.
Dapat uang pensiun dari pemerintah.
Per bulan berapa gitu.
tergantung medalinya yang dapet
sampai sekarang itu belum loh bang
Nggak tanya atlet-atlet Olimpian peraih medali itu sih.
Kita lihat kebetan dulu.
gimana kata kebetulan
Jadi semangatnya udah ada.
Tetapi balik lagi.
Nah, ini mekanisme penggunaan uang negara nih kan.
Kan harus ada landasannya.
Landasannya dulu yang dibikin gitu.
Nomenklaturnya, undang-undangnya dibuat.
Baru diaplikasikan gitu kan.
Sementara itu belum ada.
Kalau dilakukan ujung-ujungnya nanti yang 18 tahun tadi pakai baju oranye.
Kita mau ngurus nih, Bos, gitu kan.

Urus gitu.
Jadi masih belum bisa terwujud.
Karena landasannya belum ada.
Jawabannya gitu bang ya.
Kan kita harus menghargai proses.
Prosesnya sedang dilakukan. Kita percayakan orang-orang yang cinta sama olahraga ini di Kemenpora, Menpora, di Komisi 10, di DPR RI gitu, dan semua stakeholder olahraga pasti mencari yang terbaik untuk para atlet. Apalagi presidennya emang suka terhadap prestasi.
Olahraga gitu. Balik ke 10 miliar tadi, presiden waktu saya ingetin, dia bilang enggak, saya nggak pernah ngasih.
Satu emas 10 M. Gitu. Saya bilang, Pak, Owi Butet itu satu emas, Pak, cuman dibagi dua, masing-masing 5 miliar, 5 miliar. Lima, iya. Oh iya, jadi 10 miliar. Oh iya, kata gitu. Kan cuman Pak Jokowi itu yang ngasih 10.
M ke satu emas bos gitu kan. Dan itu secara rasio indeks di antar negara ya cukup tinggi juga. Salah satu yang
Paling tinggi. Nov, ada yang mau ditanya lagi ke Bang Okto? Udah ada. Gue masih ada satu lagi nih. Satu lagi.
Sebelumnya udah mau di penghujung podcast kita nih, Bang. Dari sekian panjang perjalanan lo ngurusin.
Olahraga dari National Federation sampai sekarang di KOI.

Komite Olimpiade Indonesia lagi gitu. Tantangannya masih besar gitu. PR juga masih banyak. Dan yang saya pahami gitu, yang kita semua pahami dari
Komite Olimpiade Indonesia, kalau kita minta itu sama kayak atlet gitu. Ya, kalau kita minta kayaknya.
Susah dikasih. Kita harus maksa supaya dapat. Gitu. Yang saya omongin ini Olimpiade 2036 ada di
Gebetan lo tapi lupa lo tanya. Ya kan gitu. Olimpiade 2036 itu masih hidup. Cuman kalau kita
Ngantri gitu. Kayak gitu susah untuk dapat. Memang harus maksa. Nah, cara maksa kita itu ya diplomasinya secara.
Maksimal dan Indonesia juga harus siap-siap diri gitu. Karena Olimpiade itu nggak boleh pilih-pilih.
Apakah Indonesia siap jadi tuan rumah Olimpiade gitu kan? Nah, kita juga harus bersiap diri gitu.
Karena kalau kita punya cita-cita besar, tanggung jawabnya juga jadi besar gitu kan. Nah, ini belum tertutup.
Nanti ke depan kita akan mencari positioning positioning supaya kita memiliki nilai tawar.
Lebih tinggi lagi di dunia olahraga kita punya.
Tokoh-tokoh besar gitu kan.
Yang menjadi perwakilan-perwakilan kita.
Di dunia olahraga gitu.
Dan insya Allah.
Kalau itu semua sesuai.
Dengan rencana yang kita lakukan.
Kayaknya Indonesia jadi.
Tuan rumah Olimpiade itu.
Bukan hal yang mustahil.
Hil yang mustahil. Hil yang mustahil.
Semangat menjunjung tinggi nilai-nilai.
Saya pikir Indonesia.
Juga layak disandingkan dengan negara-negara.
Lain. Indonesia ini kita negara besar, bos.
Negara dengan populasi.
Nomor 4 terbesar di dunia.
Yang pertama itu Cina.
Yang kedua itu India.
Ketiga itu Amerika.
Kelima apa tuh? Bangladesh ya?
Dari empat negara ini aja.
Yang dominan cuma Cina sama Amerika.
Cina, Amerika, sama Inggris.
Kalau kita lihat hasil dari Olimpiade.
Emas perolehan terbanyak.
Biasanya itu aja tuh.
Muter tuh Cina, Amerika, Inggris.
Cina, Amerika, Inggris.
Indonesia sama India masih berjuang.
Orang Cina sama orang Indonesia.
Postur tubuhnya juga hampir sama.
Cara makan juga hampir sama.
Tapi pernah prestasi bisa.
Lebih konsisten gitu kan.
Nah, kita menuju ke sana.
Masalah prioritas itu tadi Bang ya.
Kita menuju ke sana.
Menggunakan semua kesempatan itu salah satu trik juga.
Kenapa Pak Bas itu.
Supaya Pak Bas punya wawasan yang lebih luas lagi.
Berkesempatan berinteraksi langsung.
Dan melihat secara langsung fasilitas-fasilitas yang ada di.
Karena Cina itu memproduksi.
Atlet-atlet yang berkualitas.
Biar bisa dibangun di Indonesia ya, Bang.
Supaya bisa dilakukan di aplikasi.
Di Indonesia.
Mudah-mudahan nanti kalau.
Ibu kota negara baru.
Ada fasilitas yang lengkap.
Untuk jadi tuan rumah.
Amin sensitif loh sekarang.
Gue bukan orang politik ya.
Gak apa-apa bebas ya kan.
Oke deh Bang Okto, kayaknya udah nggak kerasa.
Bayarannya cuma sejam, ini sejam 20 menit loh bro. Thank you Bang Okto waktunya, sukses semua.
Dengan semua rencananya, semua kegiatan.
Dan yang paling dekat semoga kontingen.
Dapat mencapai hasil yang terbaik di

Karena CNN Indonesia menjadi partner Komite Olimpiade Indonesia di Asian Games Hangzhou 2000.
Thank you Bang Okto waktunya. Saya tutup dulu nih podcast Si Paling Sport.
Demikian tadi obrolan seru kita dengan Ketua Komite Olimpiade Indonesia Raja Sapta Oktohari.
Dengan itu saya Erlangga Wisnuaji dan Nova Arifianto undur diri.
Sampai jumpa di podcast Si Paling Sport, podcastnya CNN Indonesia episode selanjutnya.
Thank you ya, Bang.
thank you banyak bang